Saya memohon maaf itu semuanya.
Itu adalah sebuah kewajiban bagi saya untuk menyampaikan permohonan maaf seterus selamanya. Titip.
Dengan penuh ketulusan.
Dari hati saya.
Dan saya tidak akan segan-segan.
Yang akibat dari
Bom Bali tersebut.
Kerugian yang sangat besar.
Bukan hanya kepada masyarakat Bali khususnya.
Bangsa Indonesia pada umumnya.
Kepada seluruh warga Bali.
Permohonan maaf saya kepada.
Dan keluarga korban.
Baik yang di dalam negeri.
Maupun yang ada di luar negeri.
Mereka, apa pun suku bangsa mereka.
Apa pun agama mereka.
Kepada mereka semuanya.